Dadang Christanto, seorang seniman asal Indonesia yang saat ini tinggal di Australia, menciptakan seni instalasi gombal.
Gombal dikibarkan di lautan luapan lumpur Lapindo.
Seni ini dibuat untuk memperingati 10 tahun semburan lumpur Lapindo di Sidoarjo, Jawa Timur.
Inilah seni instalasi gombal yang dibuat oleh Dadang Christanto, seniman asal Indonesia yang saat ini tinggal di Australia.
Ia menjajarkan 300 gombal di tiang bambu layaknya bendera di lautan lumpur panas Lapindo titik 71, Kecamatan Tanggulangin, Sidoarjo, Jawa Timur.
Gombal sendiri berasal dari bahasa Jawa yang berarti kain bekas.
Dan itulah yang diartikan oleh Dadang Kristanto yang terenyuh dengan nasib para korban lumpur Lapindo.
Bagaikan gombal atau kain bekas yang telah usang dan selalu dijanjikan janji-janji gombal oleh penguasa.
Dalam pengerjaan seni instalasi 300 gombal ini, Dadang Kristanto dibantu secara sukarela oleh dua warga korban lumpur Lapindo.
Soleh dan Udin.
Keduanya merasakan luapan lumpur Lapindo yang menenggelamkan rumahnya.
Seperti Gombal yang selalu tersisihkan dan diombang-ambingkan oleh Lapindo Brantas dan pemerintah.
Pertama untuk memperingati 10 tahun Lapindo.
Ada sesuatu lah, sesuatu yang seni katakanlah.
Saya diminta untuk membuat sesuatu yang seni di area ini.
Dan gombal ini ya kehidupannya.
Ini bukan karya pertama Dadang untuk Pecata Lapindo.
Saat peringatan di 8 luapan lumpur Lapindo pada 2014.
Dadang Kristanto menancapkan 101 patung manusia dengan tangan menengadah di Tanggul Lumpur Lapindo titik 21 Porong, Sidoarjo.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.